3 tiap Jumat eksklusif di GTV.
Udah deh, Mel. Kita dari tadi senewan tau gak sih ngeliat lo kayak gitu mulu.
Ya gimana gue gak gelisah, ini urusannya sama pangeran.
Kalian berdua kan tahu sendiri, pangeran tuh kecintaan gue.
Mel, pangeran juga gak bakal kesel-kesel amat sama lo.
Kalian berdua gak boleh tidur sebelum kasih gue ide.
Papa kenapa diem aja sih, Pa?
Papa tahu pangeran.
Papa tahu kamu gak sepenuhnya salah.
Dan aku emang gak salah, Pa.
Tapi udahlah, minta maaf aja sama dia.
Biar semuanya cepat selesai.
Yang salah itu dia, Pak.
Dia yang mulai ini semua kok.
Apa pun alasannya, setiap kasus yang mengarah ke perundungan.
Harus dikenai sanksi tegas.
Dan kamu harus menerima sanksi itu, Pangeran.
Kalau kamu menolak hukuman sanksi sosial di kampus ini, Pangeran.
Maka hukuman bisa saja lebih berat.
Kalau sudah sampai ke pihak yang berwajib.
Dan akan melebar ke mana.
Pangeran, saya minta kerjasamanya.
Jangan sampai masalah ini melebar ke mana-mana.
Dan dampaknya sangat besar buat kampus kita ini.
Saya minta maaf atas sikap pangeran ke kamu.
Kamu bisa mempertimbangkan penawaran saya tadi.
Lalu kita lupakan semua ini.
Papa ngapain minta maaf ke dia?
Semua ini sudah selesai ya.
Apa-apaan sih, Pa?
Kamu terima saja hukuman itu.
Pak, mau taruh di mana muka aku, Pak?
Kalau pangeran akan menjalani hukuman yang diberikan oleh LPMS.
Saya masih ada kerjaan.
Dan saya harus kembali ke kantor.
Saya permisi semuanya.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
Sepertinya aku ngenalin dia, tapi siapa?
Papa kan tahu sendiri, selama ini aku orang paling berkuasa di kampus ini.
Sekarang aku harus kerja sosial di sini.
Yang ada hancurlah reputasi aku, Pa.
Kamu gak usah khawatir.
Gadis itu gak akan lama ada di kampus ini.
Yang jelas, si Putri akan Papa keluarin dari kampus Bunga Bangsa ini.
Itu akan Papa pastikan.
Kamu turut perintah Papa.
Dan jalanin apa yang dibilang sama LPSM itu.
Sekarang Papa ada meeting dulu.
Kamu tenangin diri kamu.

Kata bokap gue harus nenangin diri gue.
Biar dia yang ngurusin semuanya.
Sekarang emang si usus goreng itu punya simpati dari semua orang.
Dia bakalan tenang.
Pas dia udah keluar dari kampus ini.
dia bakalan menangis
dia bakalan menangis
Aku
dia bakalan menangis
dia bakalan menangis
dia bakalan menangis
dia bakalan menangis
dia bakalan menangis
Si Putri bakal dikeluarin dari kampus ini.
Gue pikir semua udah berakhir.
Dan posisi Putri juga udah aman.
Ternyata gue salah.
Udah, lu tuh baru.
Lu sadar gak sih?
Lu baru aja dipanggil ke ruang dekan.
Makin lama makin nyebelin tau gak?
Harus gue kasih pelajaran.
Sepertinya aku pernah melihat perempuan itu sebelumnya.
Terima kasih, Pak.
Saya mohon Bapak bisa memberikan keadilan buat anak saya.
Kami akan melakukan yang terbaik untuk semuanya.
Kami sudah memberikan sanksi pada pelaku yang membunuh putri Ibu.
Dan kalau pihak kampus dapat bekerja sama dengan baik,
Saya harap kasus seperti ini tidak akan terulang lagi, Bu.
Untuk kampus sebesar dan sekelas Bunga Bangsa.
Pasti bisa selesai masalah ini dengan baik kan, Pak?
Oh ya Putri.
Kamu juga jangan sungkan melapor.
Kalau kamu mengalami penindasan lagi ya.
Dan kami harap pangeran juga menjalankan hukumannya dengan benar-benar, Pak.
Karena kami juga terus mengawasinya.
Saya akan pastikan pangeran melaksanakan hukumannya.
terima kasih pak

Gue gak gelisah.
Ini urusannya sama pangeran.
Kalian berdua kan tau sendiri, pangeran tuh kecintaan gue.
Mel, pangeran juga gak bakal kesel-kesel amat sama lo.
Kapan kita bobo?
Kalian berdua gak boleh tidur sebelum kasih gue ide.
Gimana caranya biar gue deket lagi sama pangeran?
Emang lo pernah deket sama pangeran?
Oke Mel, mending lo beliin pangeran hadiah mewah.
Secara cowok mana sih yang hatinya gak akan luluh dikasih special gift from a special woman like you?
Pangeran tuh udah punya segalanya. Mau dibeliin apa lagi?